Dan ini suasana sidang sudah kembali berlangsung.
Kami mendengar adanya keputusan-keputusan dari 9 fraksi yang disampaikan oleh pimpinan Komisi 3.
Dari hasil rapat pleno, sepertinya kami melihat seluruh fraksi menyetujui Komjen Pol Idam Aziz menjadi Kapolri.
Sampai Januari 2021 atau kurang lebih sekitar 14 bulan ke depan.
Kemudian bisa kami gambarkan baru saja pimpinan Komisi 3 menutup rapat dengan calon Kapolri tunggal.
Dan diharapkan tadi kami juga melihat sebelum digelarnya rapat pleno dari pimpinan fraksi yang ada di Komisi 3.
Tadi juga ada sebuah fakta integritas yang ditandatangani oleh Idam Aziz untuk menjadi Kapolri.
Dan sekarang memasuki sesi.
Foto bersama antara pimpinan Komisi 3 dengan Kapolri terpilih.
Dan Komjen Pol Idham Azis dipilih secara aklamasi oleh seluruh fraksi yang ada di Komisi 3.
Dan diketahui bersama bahwa Idham Aziz nanti secara otomatis juga akan langsung naik menjadi jenderal.
Berbintang 4, jadi Kepala Kepolisian Republik Indonesia.
Ya, bisa kita perhatikan bersama dukungan yang mengalir dari seluruh anggota Komisi 3.
Ataupun seluruh fraksi yang ada di Komisi 3 terhadap keputusan Presiden.
Untuk menunjuk Jenderal Idham Azis menjadi Kapolri.
Pengganti Jenderal Polisi Tito Karnavian yang saat ini menjabat sebagai Menteri Dalam Negeri.
Ya, Reinhardt, tadi juga disinggung mengenai
Terkait masalah penindakan tegas terhadap penekanan peredaran narkoba yang diketahui saat ini.
Menjadi PR besar Polri yang nantinya dapat bersinergi dengan Badan Narkotika Nasional.
Kemudian tadi juga Idam Aziz juga disinggung ataupun dievaluasi.
Ada catatan evaluasi tadi dari catatan pimpinan Komisi 3.
Dari Desmond tadi menyampaikan bahwa terkait pelaksanaan unjuk rasa.
Selama ini Polri terkesan represif dan ke depan.
Di bawah kepemimpinan Jenderal Idham Aziz.
Polri diminta untuk melakukan tindakan persuasif.
Sehingga tidak menimbulkan ataupun tidak menjatuhkan korban apabila ada aksi unjuk rasa berskala besar.
Khususnya di ibu kota.
Kemudian dari sisi penindakan terorisme.
Tadi juga Idham Azis menegaskan.
Ia beserta seluruh jajaran di Polri.
Ataupun di Mabes Polri akan melakukan pendekatan soft dan hard.
Para stakeholder termasuk Badan Nasional Penanggulangan Teroris.
Idam Aziz tadi juga berkomitmen.
Karena sesaat lagi.
Kurang lebih hampir setahun.
Kita akan memasuki tahapan pilkada serentak di sejumlah provinsi.
Kabupaten ataupun kota.
Idham Azis tadi juga berkomitmen.
Untuk memberikan rasa aman dan tertib.
Dan Polri juga berkomitmen netral.
Terkait pelaksanaan pilkada.
Kemudian tadi juga.
Sejumlah fraksi juga tadi.
Menanyakan terkait bagaimana nantinya strategi seorang Idham Azis.
Menjalin hubungan baik kepada umat.
Karena tadi dari fraksi PKS.
Menyampaikan bahwa ada.
Titipan suara dari masyarakat.
Khususnya para ulama.
Umat Islam dalam hal ini.
Karena selama ini Polri dianggap.
Memiliki jarak yang cukup signifikan dengan umat.
Polri akan terus berkomunikasi.
Dengan seluruh umat.
Khususnya dalam ini umat Islam.
Dan dari sisi rekrutmen.
Polri juga memberikan ruang yang.
Cukup kepada seluruh umat.
Umat Nasrani dan seluruh agama Indonesia.
Mulai dari pesantren, SMK,
Dan sejumlah institusi pendidikan lainnya.
Yang nantinya diberikan.
Begitu juga terkait masalah.
Seperti apa nanti prosesi peningkatan sumber daya manusia.
Yang ada di tubuh Polri.
Ia tidak memandang siapa.
Apabila ada anggota Polri yang berprestasi.
Maka secara otomatis.
Akan memintai terlebih dahulu.
Keterangan dari Kapolda.
Di setiap daerah.
Untuk segera memberikan reward.
Kepada anggota Polri nantinya.
Ketika ada yang berprestasi.
Di masa kepemimpinannya.
Ia akan terus berkoordinasi.
Serta Komisi 3.
Terkait sejumlah kasus berkembang.
Yang belakangan ini.
Mantan Menteri Koordinator Politik.
Hukum dan HAM.
Polri akan lebih berhati-hati.
Dalam menyimpulkan suatu perkara.
Tidak seperti sebelumnya.
Yang selama ini.
Oleh anggota Komisi 3.
khususnya dalam hal ini
Selalu diidentikan dengan.
Karena selama ini.
Serta mendalami agamanya.
Ya, bisa kita lihat bersama.
Bahwasanya saat ini.
Meninggalkan ruang rapat Komisi 3.
Di depan rapat Komisi 3.
Idam Aziz akan langsung disambut.
Oleh seluruh awak media.
Yang sepertinya memberikan harapan besar.
Kepada Idam Aziz.
Nantinya sebagai Kapolri.
Terima kasih Wahyudi Ritonga.
Untuk laporan Anda.
Dari gedung DPR MPR.
Di Senayan, Jakarta.
Dan tadi sudah kita simak bersama.
Ini sudah ditetapkan.
Oleh Komisi tiga.
Agak lebih cepat.
Dari waktu yang.
Tadi sebetulnya dikatakan.
Akan mulai pada pukul.